Ada rekayasa lalu lintas yang diberlakukan tentu dampaknya macet dan juga pengalihan ya.
Ada beberapa teman kita Transmedia juga terjebak di jalan harus diturunkan di tengah jalan.
Karena harus memberikan pengalihan.
Lain tadi kita langsung tanyakan ke rekan kita aja di lapangan ya, Mevri.
Ada.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Demes, yang sudah berada di kawasan Jakarta Selatan.
Demes, di mana Anda saat ini berada dan apa yang terjadi di sana?
Kemacetan seperti apa dan dampaknya bagi transportasi publik termasuk Transjakarta seperti apa?
Seperti yang Anda katakan tadi, ya, selamat pagi Heranov dan Mayfrey.
Pagi hari ini memang menjadi perhatian bagi warga Jakarta, terutama yang akan melakukan perjalanan.
Ini menuju ke kantor untuk bekerja ataupun menuju ke sekolah begitu ya yang menempuh pendidikan.
Karena pagi hari ini ada sejumlah kemacetan yang walaupun sebenarnya di kota Jakarta ini.
Kita sudah terbiasa dengan kemacetan, tetapi hari ini ada yang berbeda, Mevri dan Herano.

Melihat ada kebijakan yang dikeluarkan oleh Polda Metro Jaya untuk adanya pengalihan arus lalu lintas.
Yang dilakukan di sejumlah wilayah karena adanya KTT ASEAN, sehingga ada sejumlah jalur lalu lintas yang kemudian ditutup.
Dan kita akan melihat langsung, ini ada juru foto Evan Askam yang akan menunjukkan langsung kepada Anda.
Bagaimana kondisi lalu lintas terkini. Saat ini posisi saya melaporkan adalah di jembatan penyeberangan.
Tegal Parang yang juga digunakan oleh
Warga Jakarta untuk mengakses bus Transjakarta khususnya di halte Tegal Parang.
Dan yang Anda lihat saat ini di layar kaca adalah kondisi lalu lintas terkini di Jalan Gatot Subroto.
Yang menuju ke arah Kuningan atau ke arah Rasuna Said.
Dan kalau kita lihat Mevi dan juga Heranov, memang di kedua lajur baik yang menuju ke arah barat.
Maupun menuju ke arah timur ini macet, padat begitu ya, Mevri dan juga Heranov.
Dan tadi juga ada sejumlah
Kesaksian dari warga yang melintas, saya juga sempat berbincang sebentar bahwa mereka mengeluhkan.
Ada sejumlah warga yang bahkan mereka menggunakan transportasi umum seperti bus Transjakarta.
Misalnya mereka terpaksa harus turun tidak di halte tempat tujuan yang mereka biasa lakukan.
Tetapi harus turun di tengah jalan begitu Mevri dan juga Heranov, karena mereka harus mengejar.
Sebelum terlambat untuk sampai ke kantor begitu, Mevri.
Dan kalau kita melihat memang pengalihan arus lalu lintas yang dilakukan oleh Polda Metro Jaya.
Ini juga sudah disampaikan oleh Dirlantas Polda Metro Jaya Kombes Latif Usman.
Ini ada 3 ruas jalan di Jakarta yang diberlakukan pengalihan arus lalu lintas.
Seperti mulai dari Jalan MH Tamrin sampai Jalan Jenderal Sudirman.
Ini dari Bundaran Patung Kuda sampai dengan Bundaran Senayan.
Kemudian sepanjang Jalan Rasuna Said dari Cokro sampai Kuningan.
Ini yang Anda lihat saat ini di layar kaca, ini adalah kondisi terkini Rasuna Said.
Kemudian juga satu lagi adalah di Jalan Gatot Subroto. Ini juga yang Anda lihat juga di layar kaca.
Ini adalah sepanjang Jalan Imam Bonjol sampai Bundaran Hotel Indonesia.
Dan Mevri dan Heranov, kalau kita melihat mengapa kemudian jalur lalu lintas yang ditutup ini sepertinya hanya tiga ya.
Tetapi menimbulkan kemacetan yang luar biasa.
Karena kalau kita melihat di jalur-jalur ini memang ini kalau kita lihat secara tata kota begitu ya.
Ini adalah memang di jalur ini tersebar sejumlah perkantoran.
Kemudian juga ada berbagai lembaga pemerintah.
Juga ada di sana, sehingga memang ini adalah jalur yang biasanya saja setiap harinya memang sibuk.
Tanpa ada pengalihan lalu lintas.
Sehingga kalau ada pengalihan arus lalu lintas tentu saja ada dampak yang lebih lagi ditambahkan.
Apalagi kalau biasanya di hari-hari seperti biasanya arus lalu lintas terutama yang menuju ke pusat kota Jakarta.
Yaitu yang menuju ke arah barat, menuju ke Rasuna Said, ini biasanya jauh lebih macet ketimbang ke arah yang sebaliknya.
Karena ini terkait.
Dengan jam-jam berangkat kerja seperti mulai pukul 7 sampai 10 pagi.
Yang telah diberlakukan juga jamnya untuk pengalihan arus lalu lintas ini.
Tetapi dengan adanya pengalihan arus lalu lintas ini menimbulkan kemacetan yang lebih lagi.
Karena ada kemacetan lalu lintas yang terjadi tidak hanya yang Anda lihat di layar kaca juga.
Mevri dan Heranov, tetapi juga di sejumlah arus lalu lintas yang diberlakukan sebagai jalur alternatif.
Seperti ada beberapa.
Rekayasa lalu lintas yang kemudian disarankan oleh Polda Metro Jaya untuk bisa diambil oleh warga Jakarta.
Yang akan melakukan perjalanan di jam-jam pengalihan arus lalu lintas ini.
Yaitu misalnya kalau dari arah selatan Anda ingin menuju ke arah barat atau ke arah utara.
Kalau ke barat berarti ke arah Slipi, kemudian ke arah utara berarti ke Monas.
Ini bisa melalui jalan-jalan alternatif seperti Kiai Maja, Kebayoran Baru, dan seterusnya.
Kemudian dari arah utara, sebaliknya ya, dari arah utara menuju ke selatan.
Ini bisa melalui Medan Merdeka Barat, kemudian Budi Kemuliaan dan seterusnya.
Kemudian dari arah timur ke barat juga seperti itu.
Dan arus-arus lalu lintas yang di jalur alternatif ini juga mengalami kemacetan, Mevri dan Heranov.
Dan kalau sebagai antisipasi juga bagi warga, Mevri dan Heranov.
Karena arus lalu lintas ini juga akan pengalihannya akan terus dilakukan untuk dua sesi di hari ini.
Mulai pukul 7 sampai pukul 10 pagi. Artinya.
10 menit lagi seharusnya pengalihan lalu lintas ini sudah berakhir.
Tapi masih akan dilanjutkan nanti sore pukul 4 sore sampai pukul 10 malam.
Dan ini juga ada di jam-jam sibuk pulang bekerja.
Sehingga ini bisa menjadi perhatian bagi warga Jakarta untuk bisa mengambil arus lalu lintas yang lainnya. Mevina.
Terima kasih untuk laporan terkini Anda.
Ada Putri Demes langsung dari Jakarta.
Ya Mevri, pemirsa, tadi kita lihat bagaimana suasana kemacetan yang terjadi pasca adanya pengalihan lalin.
Tentunya masyarakat diimbau untuk mengingat jam 4 sore.
Sampai jam 10 malam akan diberlakukan lagi pengalihan alin tadi ya.
Iya, jadi dipilih ya rute-rute yang sesuai seperti yang tadi disampaikan oleh Putri Demes.
Terima kasih banyak atas laporan Anda yang sudah kemudian melanjutkan tugasnya kembali.
Tadi catatan dari Heranov ya, harus kita tegaskan.
Nanti pada pukul 4 sore sampai pukul 10 malam masih akan kembali diberlakukan sistem penutupan jalan secara situasional.
Untuk itu bagi Anda antisipasi dan juga pilih jalur-jalur alternatif yang ada.